Bicara tentang siapa yang menjaga, ini juga tentunya menjadi tugasnya untuk menjaga tentang kelautan dan juga perikanan di Indonesia.
Menteri Kelautan dan Perikanan Republik Indonesia Susi Pudjiastuti menjadi pembicara kunci di konferensi kelautan Our Ocean Conference.
Yang diadakan di Malta pada tanggal 5 hingga 6 Oktober ini.
Nah, dalam acara ini, Menteri Susi juga sempat berbincang akrab dengan Pangeran Charles asal Inggris ini juga.
Yang akhirnya mengubah fokus ya, jadi salah fokus saya.
Dalam acara Our Ocean Conference 2017, Menteri Susi Pudjiastuti sempat bersalaman dan berbincang dengan Pangeran Charles dari Inggris.
Momen ini terjadi usai acara pembukaan saat para delegasi menuju area untuk foto bersama.
Dalam perbincangan yang berlangsung sekitar 1 menit ini, Pangeran Charles sempat memuji kebijakan Susi terkait masalah kelautan di Indonesia.
Usai pembukaan, Susi langsung mengadakan pertemuan bilateral dengan Pangeran Charles.
Pagelaran Our Ocean Conference diadakan di Malta pada 5 hingga 6 Oktober untuk membicarakan berbagai masalah kelautan di dunia.
Acara ini dibuka oleh dua pangeran di Eropa yang sangat peduli mengenai masalah laut.
Yaitu Pangeran Albert II dari Monaco dan Pangeran Charles dari Inggris.
Menteri Kelautan dan Perikanan Susi Pujiastuti juga menjadi pembicara kunci di acara ini.
Irwin Hiroshi Masayuki, CNN Indonesia.